Jumat siang usai jam sekolah, tim gabungan Polda Jawa Tengah dan Polres Batang.
Membawa AM, tersangka pencabulan siswa didiknya, ke ruang kerjanya di SMP Negeri 1 Gringsing, Kabupaten Batang.
Oleh petugas, AM diminta menunjukkan tempat di mana dirinya mencabuli korban yang sedang mengikuti seleksi OSIS.
Dengan modus tes wawancara kejujuran.
Tersangka mengaku menggunakan ruang OSIS, kelas, dan musola sebagai tempat wawancara empat mata kepada siswi calon pengurus OSIS.
Di sini modus tersangka meyakinkan siswinya dengan dalil-dalil agama tentang kejujuran keperawanan.
Hingga melakukan tindakan asusila kepada siswinya.
Sementara menurut pihak sekolah, tes wawancara kejujuran untuk siswi calon pengurus OSIS ini
Dilakukan atas inisiatif tersangka sebagai guru agama sekaligus pembimbing OSIS.
Di luar jam sekolah dan saat sekolah dalam kondisi sepi. Kok sampai seperti ini, Pak? Ini yang lapor siapa? Kelas 7 dan kelas 9. Loh, kejadiannya kapan gitu? Kejadiannya katanya.
Pas perekrutan calon pengurus OSIS. Loh, Deneng kok kelas 9, saya bilang gitu. Kelas 9 bukannya sudah tidak direkrut. Nah, itu kemudian saya membuat tim.
Mendalami, mengcross-check ke siswa. Dari hasil penyelidikan sementara, polisi menduga korban berjumlah lebih dari 20 orang.
Namun hingga saat ini hanya 7 orang yang berani melaporkan resmi ke polisi sebagai korban aksi bejat tersangka.
Puluhan korban yang saat ini baik itu perlakuan asusila berupa pencabulan.
Ataupun perbuatan persetubuhan.
Tentu saja ini akan kita laksanakan pendalaman lebih lanjut.
Ini baru progres awal.
Atas perbuatannya, tersangka dikenai pasal pelanggaran Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2002.
Tentang perlindungan anak dengan ancaman hukuman maksimal 15 tahun penjara.